Berbeda dan unik ketika biasanya dalam pertunjukan barongsai.
Warga yang melihat memberikan angpau.
Namun kali ini ada hal yang berbeda nampak di kawasan Krian Sidoarjo.
Khusus dalam Ramadan kali ini,
Barongsai malah memberikan 3.000 paket takjil kepada pengguna jalan.
Alhasil dalam waktu 20 menit paket takjil ini ludes dibagikan.
Inilah suasana di salah satu sudut jalan di kawasan Kecamatan Krian Sidoarjo, Senin sore.
Sebuah pertunjukan aksi barongsai tampak menghibur para pengguna jalan yang lalu lalang di jalan raya.
Namun tak sekedar pertunjukan.
Aksi lincah barongsai ini juga membagikan sekitar 3.000 takjil kepada para pengguna jalan.
Dalam 20 menit.
Ribuan takjil ludes dibagikan kepada warga.
Aksi barongsai bagi-bagi takjil ini.
Sengaja digelar oleh Pemuda Forum Kerukunan Umat Beragama Kecamatan Krian.
Untuk menunjukkan kerukunan antar umat beragama yang masih terjalin kuat di kawasan ini.
Kita memutarkan kepada masyarakat.
Bahwa di Krian ini.
Semua OKP yang ada di Krian ini.
Meskipun ini merupakan
Tapi semua unsur OKP yang ada di Kecamatan Kirang ini kita libatkan.
Kita tidak pandang itu dari muslim atau non muslim.
Kegiatan serupa akan terus dilakukan secara rutin.
Di setiap acara keagamaan lainnya.
Agar terbina kerukunan antar umat beragama.
Khususnya di Sidoarjo. Riko Hadiansyah, Sidoarjo.